Kecelakaan yang mengorbankan keluarga mereka. Mungkin ya. Oke. Mama. Apa sayang? Belum mandi, belum ganti baju. Rena.
Aduh, kabur Bu anaknya, Bu. Ayo kita mandi dulu. Ma, ayo kita mandi, Ma. Biar kita bisa nonton video.
Apa? Ini bikin mah. Ayo mandi, mandi, mandi, mandi. Ya, ayo, ayo, ayo. Nah, sana. Ya, ya. Ya, Oma juga ganti deh.
Kakak gak mau kehilangan kamu.
Kamu jangan tinggalin kakak.
Kakak tunggu kamu di sini sampai kamu.
kamu jangan seperti ini
kamu jangan seperti ini
Saya mau tahu kira-kira adik saya masih bisa membuka matanya dan kembali normal itu kapan, dok?
Sebagai dokter, beliau pasti tahu jawabannya.
Orang koma gak akan tahu kapan sadarnya.
Aduh, ke mana aja sih? Aduh.
Ganti baju dulu, mandi dulu, bersih-bersih dulu dari luar, dari luar.
Lama amat perginya.
Gimana tadi kantor polisi?
Masih dalam penyelidikan, Ma.
Makanya aku datang ke sana juga sekalian ingin mencari tahu.
Aku juga mau ikut.
Ikut serta untuk menyelidiki kasus ini.
Kenapa? Gak usah lah, biar polisi aja, serahkan aja semua ke polisi.
Why bother? Kenapa kamu mesti repot ikut menyelidiki?
Aku yang membersihkan nama baikku, Ma.
Bisa-bisanya Elsa nuduh.
Udah sering dia nuduh, Ma. Aku capek.
Dan sekarang aku mau buktiin kalau misalkan aku nggak salah.
Tapi anehnya tadi pas di kantor polisi aku ketemu sama Pak Amar.
Amar Mahendra. Ngapain? Apa urusannya dia?
Dia juga menanyakan kasus yang sama. Dia
Dia bilang sih kalau dia datang itu sebagai saksi.
Tapi aku suruh dia pergi.
Karena aku takutnya dia datang ke sana karena disuruh sama Elsa.
Ya mungkin bisa jadi.
Karena kan memang si Amar Mahendra ini pengacaranya Nino dan Elsa.
Pasti mungkin ya Elsa dan Nino menyuruh Amar untuk ikut menyelidiki ya, kasus kecelakaan yang mengorbankan keluarga mereka.
Belum mandi, belum ganti baju.
Aduh, kabur bu anaknya, Bu.
Udah sana.
Ya, Oma juga ganti.
Sebagai lawyer.
Saya ingin hukum tetap berjalan.
Apalagi waktu sebelum kecelakaan itu terjadi.
Saya merasa ada kejanggalan di mobil Pak Nino yang olinya tercecer di bawah.
Kemungkinan besar pasti ini ada sangkut pautnya sebagai salah satu penyebab kecelakaan yang terjadi.
Saya harus mencari tahu alasan dan jawabannya.
Pak, geser, geser, geser lagi.
Untuk perihal kasus ini, Pak.
Ya maaf Pak, saya hanya ingin menanyakan kepada Bapak.
Apa kita perlu melanjutkan diskusi tentang kasus-kasus yang sedang kita tangani saat ini?
Ya, pastinya saya butuh konfirmasi dari Bapak.
Karena kasus yang ditangani ini adalah dari Bapak sendiri.
Kamu mau saya bicara apa?
Kalau dari jawaban saya sendiri, Pak, kita bisa melanjutkan untuk kasus ini.
Mungkin ada kasus dari.
Iya, itu lanjutkan aja, lanjutkan semuanya.
Saya mau telepon seseorang dulu. Kamu nggak keberatan kan?
Iya, pastinya, Pak.
Oh, masih mau di sini?
Oh, Bapak mau saya.
Nggak apa-apa sih kalau kamu masih mau di sini.
Terus papa tadi mampir dulu ke masjid buat sholat.
Alhamdulillah lancar semua pekerjaan papa.
Kita semua baik-baik aja, Pa. Rena inget nggak masjid yang waktu itu?
Papa sama Rena pernah sholat.
Papa tuh berat sekali.
Ketika tahu harus ada pekerjaan.
Untuk pergi ke Amerika, nak.
Papa pasti merasa kesepian sekali di sana.
Sendiri di negeri orang.
Tanpa ditemani sama kalian.
Sama Rena, Askara.
Papa itu sempat berpikir ingin mengajak Rena, Askara, Mama, Oma.
Semuanya yang ada di rumah itu untuk pergi haji dan umroh.